Jumat kemarin, Wakil Gubernur Sandiaga Uno melakukan sidak di seputaran Tanah Abang dan mengklaim bahwa seluruh trotoar di daerah ini sudah bebas dari pedagang kaki lima.
Namun pantauan pada Sabtu pagi masih saja ada pedagang yang menjajakan dagangannya di trotoar.
Kondisi di depan Stasiun Tanah Abang di tempat saat ini saya berjalan berbeda dengan klaim dari Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Yang kemarin melakukan sidak dan mengatakan bahwa trotoar di Tanah Abang ini sudah bebas dari pedagang kaki lima.
Seperti dapat Anda saksikan bahwa masih saja ada pedagang kaki lima yang nekat berjualan di trotoar Tanah Abang. Meskipun trotoar ini difungsikan untuk para pejalan kaki.
Sejumlah pejalan kaki mengaku kondisi Tanah Abang saat ini tidak berbeda jauh dari beberapa waktu lalu.
Pada jam-jam sibuk, mereka masih merasa terganggu dengan tidak tertibnya pedagang kaki lima.
Kesemrawutan daerah ini ditambah lagi dengan tidak tertibnya angkutan umum yang menunggu penumpang di tempat yang tidak seharusnya.
Menurut saya sih kalau ada waktu-waktunya, ketika dia rame, rame, ketika dia sepi, kadang-kadang sepi gitu.
Mengganggu sih karena macet.
Sekarang sih sepertinya lebih rame sih.
Ya lebih rame ya karena pedagangnya aja gitu.
Ya kalau menurut saya sih mengganggu juga gitu.
Belum ada perubahan.
Meski sudah kerap dilakukan sosialisasi,
Sejumlah pedagang mengaku tidak punya pilihan lain dan meminta untuk dapat tetap berjualan di trotoar.
Ya kalau kita sih ya namanya kita kan pedagang kaki lima ya beginilah.
Jadi seharusnya kalau kita istilahnya nggak dagang.
Ya kemungkinan kitanya nggak bisa kebagian duit lah.
Kita kalau emang kita nggak dagang, tapi kita kan cuma sebatas di belakang garis kuning gitu.
Kalau kita kan nggak ngelewatin perbatasan kan, cuma sekedar di sini.
Penataan pedagang kaki lima di Tanah Abang memang pelik.
Jumat siang, Ombudsman menampilkan video kepada Sandiaga tentang oknum Satpol PP yang bermain mata dengan PKL mengenai pembocoran jadwal razia.
Perlu solusi yang konkret dan tegas agar keinginan Sandiaga menjadikan Tanah Abang seperti Grand Bazaar Istanbul, Turki tidak hanya menjadi retorika semata.